Bu Siti, emang si Aldi kapan keluar dari penjara? Iya, jangan-jangan uang buat modal buka warung.
Ini boleh hasil ngerampok si Aldi dulu. Dulu kan si Aldi ngerampok tokonya Pak Haji. Astagfirullah.
Demi Allah, Bu. Uang buat modal saya ini bukan dari hasil Adi ngerampok di tokonya Pak.
Haji. Saya kan sudah pulangin semua uangnya. Aldi.
Tadi Bapak dengar kamu mencari pekerjaan ya.
Iya, Pak. Aldi ingin mencari duit.
Agar Bapak bisa berobat ke rumah sakit. Jangan, Aldi. Jangan.
Bapak tahu perasaanmu.
Bagi Papa, bisa bertemu dengan kamu sudah merupakan karunia, nak.
Jangan cari uang.
Buat biaya Bapak berobat.
Rasanya umur Bapak tidak akan panjang.
Sebaiknya kamu cari uang buat ibu dan adikmu, serta buat masa depanmu.
Bapak sakit begini gara-gara aku. Jadi Aldi harus bertanggung jawab.
Lagi pula aku udah dapat kerjaan kok. Tadi Aldi ke toko.
Pak Haji minta kerjaan untuk mengajar mengaji. Alhamdulillah, kamu sudah bisa mengaji.
Waktu di penjara ada seorang bapak yang mengajari aku mengaji, Pak. Dan Pak Haji juga bilang kalau mulai
Besok Aldi sudah boleh bantu-bantu di tokonya. Alhamdulillah ya Allah. Aldi, jangan kau ambil hati.
Sikap adik murid.
Rini sebenarnya anak yang baik.
Iya, Aldi sadar kok.
Dia seperti itu karena kesalahan Aldi.
Jadi maklum kalau dia membenci aku, Pak.
Kamu itu bersaudara kandung.
Kalau bapak meninggal nanti.
Kalian.
menjaga ibu munak ya
Cuma.

ketentangan sudah se betul
gw ga denger fadi

Aku harus segera mencari uang untuk biaya berobat bapak.
Bapak nggak bisa terus dirawat di rumah seperti ini.
Aku harus bekerja keras.
Heh, denger ya.
Jangan kamu kira setelah kamu keluar dari penjara,
Lalu kamu datang dengan muka sok melas dan baik.
Saya bisa jadi percaya sama kamu.
Tertipu sama kamu.
Selamanya saya nggak akan pernah percaya sama kamu.
Saya sudah janji untuk hidup lebih baik.
Saya sudah bertobat.
Kamu itu bego apa tolol sih?
Kamu lupa ya sama kesalahan kamu dulu.
Lihat hasil perbuatan kamu.
Kalau bukan karena kamu.
Bapak nggak akan sakit seperti sekarang ini.
Dan saya masih bisa kuliah.
Kelihatannya ada orang tuh di dalam. Orang-orang itu pasti maling. Ayo kita periksa. Ayo, ayo, ayo. Cepetan. Dasar manusia. Awas kamu. Eh, Bu, sejak kapan kios itu dibuka? Kios itu baru, Mas. Kira-kira baru seminggu. Seminggu? Iya, Mas. Sialan. Masa dia nggak setor sama si bos Joni? Eh, kucing karung. Kalian berdua emang... Masa dia seminggu buka nggak lapor?
Buat modal buka warung ini boleh hasil ngerampok si Aldi dulu.
Hasil Adi ngerampok di tokonya Pak Haji. Saya kan sudah pulangin semua uangnya. Saya juga jual perhiasan saya supaya saya dapat kios ini. Ya, tapi kan siapa
Naruh duitnya dikit tuh. Iya, lagian semua ini uang dari mana? Saya juga dapat pinjaman uang dari bank, Bu, untuk modal kios ini. Demi Allah, saya udah pulangin semua uangnya Pak Haji. Eh, udah deh, Bu, nggak usah pura-pura.

Jadi perempuan malam. Dasar keluarga nggak bener. Si Aldi jadi penjahat. Eh, si Rini jadi perempuan malam. Enggak, demi Allah, anak.